Sensasi makan iga bakar di atas hot plate sudah biasa. Yang ini masaknya di atas cobek.
Selain tempat masaknya yang unik, soal rasa, iga bakar cobek ini juga tak kalah nikmat.
Cara membuatnya, iga sapi dibakar terlebih dahulu.
Menunggu iga matang, siapkan cobek untuk membuat kuah dengan mencampurkan air, kecap,
Saus teriyaki, minyak ikan, dan aneka rempah. Iga yang sudah matang dicampur dengan bumbu.
Dalam cobek. Tunggu hingga bumbunya meresap, iga bakar cobek pun siap disajikan.
Warung makan yang berlokasi di Subang, Jawa Barat ini menjual dengan harga Rp38.000.
Untuk satu porsinya. Untuk varian rasa pun beragam, mulai dari original, oriental, black.
Pepper, sambal beledak, dan madu. Kuliner masak di atas cobek lainnya ada di Bontang, Kalimantan.
Timur. Namanya sambal gami bawis. Gami berarti sambal dan bawis merupakan salah satu ikan yang
Mudah ditemukan di perairan Kalimantan. Bawang merah, cabai keriting, cabai rawit, terasi, gula merah, garam, dan
Gula pasir secukupnya. Semua bumbu dimasak dalam cobek panas. Kemudian masukkan ikan bawis yang
Sudah dibersihkan, aduk rata hingga semua bumbu meresap dan matang. Selain ikan bawis, sambal gami.
Juga bisa dipadukan dengan ayam potong, udang, ikan nila, dan sebagainya. Menurut warga Kalimantan.
Timur, menikmati pedas segar gami bawis paling pas dengan sepiring nasi hangat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.